Karena itu dilarang oleh agama kita.
Dilarang oleh Allah Subhanahu wa.
Bahkan Rasulullah SAW juga bersabda.
Barang siapa orang yang telah menipu.
Dia bukan dari golonganku.
Uangnya sudah kubelikan obat ramuan buat ibuku yang sakit.
Ah, saya tidak mau dengar alasan kamu.
Cepat kamu kembalikan uang saya.
Kalau tidak, kamu akan saya penjarakan.
Jangan, jangan, Paman.
Kalau saya di penjara, nanti siapa yang merawat ibuku?
Sudah, Paman.
Encep, minta maaflah kepada paman ini.
Dan juga berjanjilah untuk tidak mengulangi lagi.
Saya berjanji tidak akan mengulangi lagi.
Paman, ini.
Uang ini saya terima.
Lain kali jangan diulang lagi ya.
sekarang balik anak
Kali ini kekuatanku jauh lebih besar.
Dengan membalik gerakan.
Jurus Braja Sangkal.
Sekarang kita lakukan hal yang sama.
Braja Geni dan Braja Musti.
Saya teh baru datang.
Dari mana saja, Paman?
Kenapa baru datang?
Saya sudah mencari-cari.
Tapi teu ketemu-temu gini.
Cari apa, Paman?
Kalau saya tidak ikut, ada.
Adipati Arya, Den.
Nanti paman dibunuh deh.
Itu bukan urusanku.
Den. Tolongin paman.
Ikut ya, Den.
Sana masuk.
Cep, mereka ini siapa, Cep? Mereka ini orang.
Yang sudah menolong Cep. Nyai, perkenalkan dulu. Namaku Gagak Lumayu. Ini temanku. Saya Gagak.
Merah, Nyai. Saya tak bergagak, Nyai. Paman. Saya Ki Aman, saya mah Ki Amin. Terima kasih sudah.
Menolong anak saya, Encep, Kisanak. Tadi kami bertemu dengan Encep. Tapi Encep terkena masalah.
Karena sudah menipu. Menipu?
Maafkan Encep, Bu. Harga obatnya cukup mahal, Bu. Kalau berasnya saja dijual, uang tidak akan cukup untuk
Beli obatnya. Makanya aku terpaksa menambahkan.
Berasa agar timbangannya lebih berat dan aku pun mendapatkan uang lebih besar.
Encep, kenapa kamu harus melakukan dosa itu, Cep?
Asal kamu tahu ya, Cep.